Ditlantas Polda Metro Jaya menyatakan kecelakaan mobil Toyota Fortuner yang menimpa Setya Novanto adalah kecelakaan murni dan bukan rekayasa.
Kesimpulan ini didapat setelah memeriksa 7 saksi, termasuk saksi korban Setya Novanto, serta hasil analisa pihak agen pemegang merek Toyota.
Polisi mengatakan airbag mobil tidak terbuka karena kecepatan mobil terlalu rendah saat tabrakan terjadi.
Berikut penjelasan Ditlantas Polda Metro Jaya Kombes Halim Pagar.
Ya Pak Halim, bisa jelaskan nggak sih Pak kronologi dari kecelakaan Setia Novanto itu seperti apa Pak sampai mengakibatkan kondisi kendaraan seperti ini?
Ya, kejadian yang terjadi kendaraan daripada Fortuner ini Toyota 1732 ZLO ini yang dikemudikan dengan inisial daripada HM.
Itu menurut hasil daripada traffic accident analysis itu kecepatan awal adalah 50 km per jam.
Kemudian membentur daripada trotoar.
Berkurang kecepatannya menjadi 38 km per jam.
Kemudian menabrak pohon, berkurang lagi menjadi 21 km per jam.
Kemudian menabrak jalan penerangan umum.
Dan berhenti dan mengakibatkan daripada pelek ini terjadi kerusakan, ya, pecah, kemudian juga bannya gembos.
Kemudian juga kapnya ini sudah dilakukan perbaikan.
Pertama ini masuk dihantam oleh tiang lampu.
Penerangan jalan umum, juga ini bumpernya masuk ke dalam.
Besinya ke tengah ke dalam.
Masuk dalam berarti.
Lalu apalagi nih Pak yang menjadi catatan kepolisian Pak?
Dari hasil pemeriksaan daripada APM, agen pemegang merek, bahwa di sini fungsi-fungsi semua berfungsi dengan baik.
Hanya airbagnya tidak keluar karena kecepatannya hanya 21 km per jam.
Sehingga tidak berfungsi airbag tersebut.
jadi airbagnya tidak keluar
bibit memang tidak keluar karena kecepatan terlalu rendah pak ya
Menurut hasil daripada APM tersebut.
Lalu Pak, ini kan banyak yang bertanya-tanya.
Apa penyebab kaca samping ini pecah nih, Pak?
Karena publik bertanya, mungkin nggak sih ini peristiwa kecelakaan karena rekayasa, Pak?
Karena mengingat yang menabrak depan, tapi mengapa yang pecah justru samping kiri nih Pak?
Jadi perlu jelaskan, bisa dicontohkan.
Duduk di sebelah kiri tengah ya.
Kemudian kendaraan menabrak trotoar.
Pada saat menabrak trotoar, keterangan daripada Pak Setya Novanto,
Kepalanya membentur kaca dan tangannya juga kena kaca sambil mendorong kacanya.
Oke, jadi posisi Pak.
Tidak pakai safety belt.
Nggak pakai safety belt ya?
Berarti korban tidak pakai safety belt ketika menabrak.
Nabrak trotoar dia badannya ke kiri.
terpelanting berarti pak
Jadi mungkin kalau misalkan mau disimulasiin.
Nabrak kanan, berarti saya langsung terpelanting ke sini.
Kanan langsung ke kiri nabrak ini posisinya.
Kemudian menabrak pohon.
Setelah menabrak pohon, menabrak jalan penerangan umum.
Jadi ketika menabrak berbenturan dengan kaca ini.
Kena tangan dan pelipis berarti?
Ya, jadi menurut hasil visum juga bahwa terdapat benjolan di kepala sebelah kiri.
Dengan garis di leher, kemudian di tangan sebelah kanan ada goresan juga luka, termasuk di kaki.
Berarti kalau bisa disimpulkan kecelakaan ini bukan rekayasa berarti, Pak?
Hasil daripada keterangan saksi maupun tersangka.
Maupun hasil APM dan keterangan visum ini.
Masih kita katakan ini adalah kecelakaan murni.
Kontrol.

benturan kepala dan tangan

pak stelmanko ya

bakal berikutnya ya